Dia ingin membunuhku, Kanda.
Sekarang Kanda sedang menyelidiki.
Dari mana asalnya racun itu?
Kanda akan mengusutnya hingga tuntas.
Dan jagalah kesehatan.
Siapa itu, Bu?
Manu alus mah tuh teu bisa amin tan hebat mah.
Aman oge leuwih jago. Aduh, Raden Kian Santang ka mana ya teh? Raden Kian Santang ka mana nya?
Ternyata Kian Santang.
Berhasil mengalahkan jurusku.
Aku harus mengejarnya.
Jangan sampai dia lolos.
Kakinya di tanah Pajajaran.
Carilah Kian Santang sekarang juga.
Di mana dia berada?
Jangan sampai dia lolos.
Dinda Subanglarang.
Dinda mendapatkan racun ular.
Dumung raja itu.
Demi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dinda tidak pernah tahu soal racun itu.
Dinda hanya memberikan minum.
Yang sudah terdapat di atas meja sebelumnya.
Siapa yang mengantarkan cangkir minuman itu ke Wisma Dinda Kentring Manik?
Dinda benar-benar tidak tahu.
Mungkin Kakanda bisa melacak para emban di istana.
Kanda akan menanyakannya kepada mereka.
kanda akan menanyakannya kepada mereka
Aku
Aku
Aku

Kamu tidak bisa lepas lagi sekarang. Ki Demang manggil.
Kami? Ya. Ada pekerjaan buat kalian. Ada jebakan.
Bagikan sama rata. Jangan sampai.
Pasti orang-orang Ki Demak akan mencariku ke sini.
Oh, jadi kau.
Yang selama ini mencuri.
Dan mencuri rumah orang-orang kaya.
Serang aku kalau berani.
Kalian pikir aku takut?
Kalian beraninya keroyokan.
Lepaskan Neng Cempaka.
Dia dewa penolong kami.
Tolong cempakai ke sana.
Ini untuk kalian.
Kalian bagi rata.
Jangan sampai kalian berebutan.
Memangnya kenapa dengan dia?
Para suruhan pendekar Ngundang.
Sekarang ia dibawa ke mana, Paman?
Raka tidak perlu khawatir.
Aku mempunyai penawar dari racun itu.
Aku akan tetap berpura-pura keracunan.
Agar aku bisa mendapatkan keuntungan.
Aku tidak akan.
Tapi yang aku heran.
Kenapa racun itu, Rai?
Bisa berada di cangkirmu.
Itu dia yang aku tidak ketahui.
Bagaimana keadaanmu, Dinda?
Dinda masih begitu sakit, Kanda.
Rasanya tidak kuat lagi.
Menahan pengaruh dari racun ini.
Kapan Dinda bisa sembuh, Kanda?
Sedang membuat penawar racun itu.
Kenapa Yunda Subanglarang begitu kejam, Kanda?
Dia ingin membunuhku, Kanda.
Sekarang Kanda sedang menyelidiki.
Dari mana asalnya racun itu?
Kanda akan mengusutnya hingga tuntas.
Dan jagalah kesehatan.
Aku
Aku
Siapa itu, Bu? Yuk kita lihat.